Tapi kalau misalkan aku obatin nanti aku dimarahin.
Aduh, gimana ya?
Ampun, kepala pusing banget sih.
Ya, Al, teh kamu.
Gak usah, Ma, aku pulang aja gak apa-apa, aku bisa ngurus sendiri.
Kamu tuh selalu gitu deh, gak pernah mau dimanjain sama mama.
Udahlah, makanya cepet-cepet menikah biar ada yang ngurusin.
Tapi aku nggak bisa kasih tahu mama.
Karena mama pasti nggak akan setuju.
Kalau mama tahu aku menikahi orang yang.
Sudah membunuh Roy.
Selalu begini, setiap kali mama minta kamu untuk menikah.
Selalu pura-pura gak denger.
Mama cuma pengen kamu bahagia.
Sakit gini gak ada yang ngurusin kan gak enak.
Udah minum lagi tehnya?
Cepat sembuh ya.
Makan yang benar.
Kamu sehat-sehat ya, jangan sakit lagi ya.
Aku.
aku mau ketemu mama
Mama.
aku mau ketemu mama
aku mau ketemu mama
aku mau ketemu mama
aku mau ketemu mama
Mama.
aku mau peluk mama
Mama lagi sibuk soalnya.
Kalau mama gak datang aku nangis.
Papa janji kalau Rena pinter, Rena nggak nangis lagi.
Rena nggak makan es krim lagi, nanti papa ajak Rena ketemu sama mama.
Papa pulang dulu ya.
Baik baik sama oma.
Nurut sama oma, sama suster nurut ya.
Tambah pinter ya anak kamu.
Ya. Dah. Hati-hati di jalan.
Perasaan tadi nggak dikunci deh.
Kenapa tiba-tiba dikunci?
Kayaknya ada yang Mas Al sembunyiin dari aku deh.
Sertifikat rumah kita, kamu yang simpen kan?
Kenapa emang ya?
Sertifikat rumah kita itu kan masih atas nama bapakku.
Nah, aku mau rubah ke nama aku.
Jadi nanti aku perlu buat aku urus ke BPN.
Oh, udahlah, Pak.
Sekarang lebih.
Baik kamu.
lagi kunjung di dunia kalau temen asas ya nooit ada pratikudes

Juga penting.
Gimana?
Urusan.
Surat rumah.
Aja yang urus.
Kamu biar fokus ngurusin restoran.
Itu kan tanggung jawab besar loh.
Ya udah, tapi kalau nanti kamu perlu aku ke sana untuk tanda tangan apa pun.
Kamu telepon aku dari restoran langsung berangkat ke sana.
Aduh, moga-moga aja Elsa bisa secepatnya dapat kerjaan baru.
Jadi biar bisa tebus sertifikat rumah ini kan?
Kalau sampai papa tahu sertifikat rumah digadaikan.
Bisa marah besar dia.
Mas, gimana keadaan Rena, udah sembuh?
Rena masih butuh aku nggak, Mas? Aku bisa kok.
Satu lagi ya.
Saya ingetin ke kamu.
Jangan pernah masuk gudang.
Aku cuma datang ke gunung cuma mau ngambil pot doang kok, Mas.
Ah.
sudah mulai gitu kamu gadis
Tapi kaki aku sakit banget. Sini pegangan sama aku.

Ya Allah. Pelan, pelan. Pelan, pelan.
pegangan sama aku
Kenapa sih bisa kayak gini?
Kalau nggak diobati nanti makin parah.
Tapi kalau misalkan aku obatin.
Nanti aku dimarahin.
Aduh, gimana ya?
Kepala pusing banget sih.
Jadi nggak bisa tidur gue.
Suara apa itu?
suara apa itu
Ada Uya.
Masa Uya nggak tahu kalau ada maling?
Mas, udah lain kali deh. Nanti nanti aja marahnya.
Kamu istirahat ya, Mas, ya.
Semoga besok bisa membaik.
Udah pergi sana.
Aku nggak tenang, Mas, kalau kamu lagi sakit dan aku juga nggak bisa tidur.